Kita perhatiin, anak kita Bobby ini sudah dewasa.
Sebentar lagi dia selesai skripsi, langsung wisuda. Tapi kelihatannya dia belum punya.
Pacar, Mi. Ya kan? Iya, Pi. Enggak, Mi. Bobby nggak terlalu mikirin pacaran, Mi. Ntar aja lah.
Wah, P I W A. Tapi kenapa sih? Kok bisa sampai kena staples? Harusnya hati-hati dong, Pi.
Ya, namanya baru apa sih? Pi, langsung dibawa Pi ke dokter Pi. Biar dokter tahu tuh infeksi apa enggak.
Pi. Jangan cuma diurut, Pi. Urut?
Kena staples kok diurut. Kalau salah urut malah jadi berabe.
Iya kan, malah kena sarafnya gimana?
Emang Papi diurut di mana? Di rumah, Mi. Di rumah? Iya. Iya di rumah. Diurut sama laki sama perempuan?
Perempuan dong, Mi.
Perempuan? Iya, perempuan, perempuan.
Bo.
tapi itu nenek trafiiknya
tapi itu nenek trafiiknya
Tenang aja, Mi.
Kalau tunanetra itu mijetnya biasanya bener.
Sì, beh, un sacco.
Nih, kalau kita perhatiin, anak kita Bobby ini sudah dewasa.
Sebentar lagi dia selesai skripsi, langsung wisuda.
Tapi kelihatannya dia belum punya pacar nih.
Enggak, Mi.
Bobby gak terlalu mikirin pacaran nih.
Ntar aja lah.
Tapi papi kamu itu bener.
Laki-laki seusia kamu bentar lagi udah selesai kuliah.
Udah waktunya mikirin pasangan.
Sebentar lagi ujian, lulus, dapat kerjaan.
Tapi belum ada pasangan.
Karena papi sering lihat orang yang ngejar karier sukses.
Tapi nggak punya pasangan.
Enggak, Mi.
Bobby ada kok yang lagi deket di kampus, Mi.
Cuman kan gak serius, Mi.
Nih, apa salahnya?
Apa salahnya Mami ngundang teman-teman Mami, kenalin sama Popi.
Mami akan kenalin sama temen temennya Mami.
Mereka itu cantik cantik, pinter pinter.
Temen Mami kan udah tua, Mi. Masa sama Bobby?
Ini baru bener. Bener, Bi.
Mami papi udah pada tidur nih.
Saatnya gue beraksi nih.
Mau ngapain tuh papi?
Ngagetin aja kamu.
Cari angin, emang kenapa?
Bobby kan harus perhatian sama orang tua, Pi.
Oh, makasih, Bob.
Kamu sendiri ngapain?
Tidur lagi ya, nggak jadi cari angin.
Mas, Bobby juga lah tidur lagi lah.
Gitu dong.
Tiga. Eh, tuh, tuh, pitu.
satu dua gak boleh keluar ya pi
Nggak boleh keluar ya.
Apa Bang Pi mau jahil lagi?
Dia mau jahil lagi koyoke.
Diketok pakai palu.
Aduh, aduh, aduh.
Mas, ya Allah.
aduh enggak enggak enggak
Jangan berisik, jangan berisik ya.
Kamu belum bobo?
Oh, belum, Mas.
Ya, Mas Bobi mau ketemu sama Tini.
Mas Bobi kan bisa ketemu sama Centini di depan juga bisa di ruang tamu toh, Mas.
Di sini lebih enak ini.
Kalau di ruang tamu gak enak.
Papi.
Bapak.
Jangan dipegang tangannya.
Masa nggak boleh pegang tangannya sih?
Kalau nggak boleh pegang tangan, terus pegang apa dong?
Nggak boleh dulu.
Seru ya, Tin ya?
Ngumpet-ngumpet begini ya.
Lebih ada tantangannya gitu.
Seru sih seru, Mas.
Tapi nggak seru kalau ketahuan.
Itu kan resikonya.
Mas Bobi berani tanggung jawab resikonya.

Kamu juga tau, Tin.
Lagi liatin taman aja.
Siapa? Temennya siapa?
Lagi liatin taman.
Besok pagi.
besok pagi ibu mau ada acara
Jadi kamu jangan malam-malam di.

Pagi-pagi harus bangun.
Kan pastinya bangun pagi.
Loh iya, memang kalau kerjaan itu ya harus dibagi-bagi.
Jadi kamu yang ke pasar.
Mbok yang pesen kue.
Aku nggak mau teh manis.
Batuk.
Aduh Mas, nggak sengaja Mas.
Aduh, saya pijitin deh, saya.
Kan baru tiga jari yang kejepit.
Masih bisa dadah, salam dua jari.
Tenang aja. Oke?
Mas Bobi ini ada-ada aja.
Tadi Mbak Rono bilang besok ada acara.
Emang ada acara apa ya, Mas?
Biasa mami ngumpul sama teman-teman mami di rumah.
Besok kalau kerjaan kamu udah selesai.
Emang Mas Bobi mau ngajak Centini ke mana?
Mana kek, udah gede ini.
Tapi kan besok ada acara.
Acara orang tua, nggak usah.
Gerah banget di kamar dah.
Tapi kan Centini harus bantu toh, Mas.
Kan ada Mbak Rono, udah biarin aja deh.
Den Bobby gak ada kapok-kapoknya.
Masih aja nyatronin pembantu.
Gua laporin ke juragan.
Biar tahu rasa nih.
Mendingan gue foto buat barbuk.
Ada duitnya nih.
Kena lu sekarang.
Ya udah deh.
Kalau gitu sampai besok ya.
Sleep tight ya.
Kebiasaan iki lho, Mas.
Gak biasa mangan keju, Mas.
Sleep tight itu tidur yang nyenyak.
Turu sing nyenyak.
Ya terserah Tini deh.
Jangan lupa ya. Pakai baju yang seksi.
Ini hasil investigasi saya nih kan. Nih.
Ini baru bener.
Semua perkembangan kamu lapor langsung ke saya.
Segala sesuatunya itu ada dana operasionalnya kan.
Apaan sih lu?
Mata duitan lo.
Bukannya begitu, ntar saya nombok mulu dong.
Ya udah, ada dana operasional.
Tapi satu hal yang kamu harus pahami.
Jangan sampai ibu tahu.
Kalau dia sampai tahu kamu,
Kamu yang tanggung jawab.
Waduh, banyak banget tuh. 5, 6, 7. Ya, yang bener. Ya,
Cukup kan? Nah, itu dong kan. Oke nih.